Aksi unjuk rasa menolak Omnibus Law di Lampung kembali terjadi.
Ratusan mahasiswa menggelar aksi teatrikal di Tugu Adipura, Bandar Lampung.
Para mahasiswa ini menuntut Presiden mengeluarkan Perpu menggantikan Omnibus Law.
Dalam orasinya, mereka menolak Omnibus Law yang di dalamnya terdapat Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang dinilai tidak pro rakyat.
Massa mengajak seluruh masyarakat tidak mematuhi seluruh aturan Undang-Undang Cipta Kerja.
Masa juga meminta Presiden mengeluarkan Perpu terkait Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Selain berorasi, mereka juga melakukan aksi teatrikal.
Aksi unjuk rasa damai ini dilakukan untuk menepis tudingan.
Jika aksi unjuk rasa yang berakhir rusuh pada Rabu pekan lalu karena dilakukan mahasiswa.
Setelah berunjuk rasa hampir 5 jam, ratusan mahasiswa ini akhirnya membubarkan diri dengan tertib.
Kami mahasiswa Lampung yang tergabung di dalam Aliansi Mahasiswa Lampung Bergerak.
Yang tergabung di dalam aliansi ini adalah seluruh universitas yang ada di Provinsi Lampung.
Dan hari ini kita akan membuktikan bahwa yang terjadi pada tanggal 7 Oktober.
Itu bukanlah mahasiswa yang melakukan provokasi dan tindakan anarkis.
Ratusan massa Koalisi Masyarakat Sipil Bangka Belitung Rabu sore.
Menggelar demo penolakan pengesahan Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang disahkan DPR RI pada 5 Oktober lalu.
Massa yang terdiri dari mahasiswa, buruh, dan masyarakat Bangka Belitung.
Turun ke jalan di kawasan perkantoran Gubernur Bangka Belitung.
Massa pun disambut langsung oleh Gubernur Babel Erzaldi Rosam.
Dan PLT Ketua DPRD Babel Amri Cahyadi.
Serta Kapolda Babel Irjen Pol Anang Syarif Hidayat.
Massa mendesak Gubernur dan PLT Ketua DPRD Babel.
Menandatangani tuntutan pendemo agar pemerintah Provinsi Babel.
Juga menolak Undang-Undang Cipta Kerja.
Seperti yang dilakukan beberapa gubernur provinsi lain.
Seperti Jawa Barat dan Sumatera.
Selatan.
Gubernur Bangka Belitung menegaskan akan menyampaikan aspirasi.
Namun tidak bisa menolak secara langsung Undang-Undang Cipta Kerja.
Karena pemerintah daerah adalah perwakilan pemerintah pusat.
Kami menyampaikan aspirasi daripada aliansi masyarakat ini.
Untuk diteruskan kepada Pak Presiden.
Yang isinya dilampirkan apa daripada.
itu yang kita lakukan

Mereka menolak. Ya udah.
belum mau menerima undang undang cipta
Apa-apa lagi. Kami kan belum.
Membaca apa-apa, belum menerima undang-undang, kita belum baca.
PP aja belum ada.
Mendengar Gubernur Babel menolak menandatangani tuntutan mereka.
Massa pun kecewa.
Atas bentuk kekecewaannya, demonstran bertahan dan berencana menginap.
Di depan kantor Gubernur Bangka Belitung.
Hingga Kamis pagi untuk kemudian melanjutkan aksi unjuk rasa.
Tim Liputan CNN.